Aduh, au, aduh, muka dan manukku, au, sakit.
Apa ini? Kenapa di sekolahan ini bisa masuk orang gila?
Ibu-ibu, tadi kalau saya tidak salah dengar, katanya ada orang gila yang masuk sekolahan ini.
Kalau begitu, anak saya ini akan saya keluarkan dari sekolah yang tidak aman ini.
Jangan, Pak. Jangan, Pak. Kita janji akan meningkatkan security di sekolah ini.
Anak Bapak tenang, aman di sini, Pak.
Iya, Pak, ningkatin security. Pak, ya Bu ya.
Saya nggak percaya. Ibu-ibu lihat dong. Ini anak saya gemetaran, trauma.
Pokoknya kalau ibu-ibu tidak mau saya mengeluarkan anak saya ini,
Saya minta ganti rugi.
pokoknya kalau ibu ibu tidak mau saya mengeluarkan anak saya ini
saya minta ganti rugi
saya minta ganti rugi
Baik, baik Pak. Sebagai ganti rugi, anak Bapak boleh sekolah gratis selama 1 tahun di sekolah ini.
Setahun.
Oh, boleh, boleh kalau begitu. Saya permisi dulu, Bu, ya. Ayo sayang.
Hari ini sukses besar. Abang Bias dapetin sekolah gratis 1 tahun buat China. Oke nggak?
Aku dapat nomor 1.
Bang Bias jadi penasaran deh. Si Bang Kodi sama Bang Ari lagi ngapain ya?
Mereka seseru kita nggak ya di sekolahan?
Pasti enggak.
Dijamin seru deh. Ya, ini ya.
Hei, itu dia target kita. Si Jonas Maronas. Oh, siap.
Siap, siap.
Tidak bisa. Saya adalah preman Tanjung Priok. Makanya kamu jangan macam-macam dengan kami berdua.
Kalau tidak, hahaha. Makanya serahkanlah bekal kalian kepada kita. Atau.
Hahaha.
Hahaha. Mampus lihat dong bolanya. Hahaha.

Mereka supaya mereka itu.
Tapi malah kagak ada si culun-culun.
Bagaimana dong? Kita nggak punya teman, masa kita cuma berdua?
Hah? Mana? Gawat ini, gawat.
Eh, tadi kita disuruh ngapain ya?
Oh iya, kamu ikut nggak?
Udah kita main karet aja yuk.
Itu kan bola kesayangan aku.
Pokoknya kalian harus diberi pelajaran.
Begitu jadinya, sosok iklan dulu.
Kerjain nih kita sama si culun-culun pada ke mana lagi?
Tuh, masih kita cuma berdua.
Gue sih.

Gue gak.

Lo baik-baik ya. Sukses ya, men.
Aduh, oh, aduh, muka dan manukku.

Sakitnya beneran apa bohongan sih?
Kurang ajar lu.
Ya beneran lah, masa gue bohongan.
Lu pengen ngerasain nih gua.
Aduh, sakit lagi.
Gue gak kuat.
Pingsan dulu aja ya.
Ah, ganggu aja lu.
Hah? Arif, bangun dulu.
Pelan-pelan. Iya.
Sakit ya, Ril?
Anak kurang ajar.
Kurang ajar, kurang ajar.
Lu juga kurang ajar.
Maaf ya, Bang.
Gue mah gak peduli.
Mau itu anak-anak.
Sengaja pakai.
Papa, maaf banget ya.
Harusnya kan gak gini, Ril.
Ada si Jonas lagi.
Yang bener loh.
Kabur aja yuk.
Itu jalan buntu.
Kita nyerah aja yuk.
Kita masih punya tangga.
Kita bisa kabur lewat tangga.
Balikan anak itu dulu.
Aku minta tebusan.
Saya mau kabur dulu.
Weh, jangan.
Keisha, gigit aja.
Jangan digituin dong kakinya.
Kan jadi sakit.
Kalau begitu saya menyerah ya.
Kamu boleh ambil anak itu, ya.
Kamu tuh memang jagoannya sekolah.
Ambil tuh anak tuh.
Kenapa pakai copot segala?